Seorang pengendara sepeda motor tewas setelah terlibat kecelakaan beruntun di jalur Provinsi Ponorogo, Solo.
Ayah korban langsung menangis histeris dan jatuh pingsan melihat anaknya tewas.
Sementara di Situbondo diduga sopir mengantuk, dua truk terlibat kecelakaan.
Tangis histeris Mujiono, warga desa Krebet, Kabupaten Ponorogo tak terbendung saat melihat anak semata wayangnya Rudi Irawan.
Tewas mengenaskan usai terlibat kecelakaan dengan dua pemotor lain di jalur Ponorogo Solo, Desa Somoroto.
Meski sudah ditenangkan warga, Mujiono tetap menangis sejadi-jadinya, bahkan sempat jatuh pingsan.
Kecelakaan bermula ketika korban Rudi Irawan melaju kencang menuju kota Ponorogo.
Namun di lokasi kejadian, muncul sepeda motor yang dikemudikan Darikem yang membuat korban hilang kendali dan bertabrakan dengannya.
Naas, dari arah Ponorogo muncul motor lain yang kemudian menabrak tubuh korban hingga terpental dan tewas di lokasi dengan luka parah di kepala.
Sementara pengendara lain juga mengalami patah tulang di tangan dan kakinya.
Polisi kemudian menggelar olah tempat.

Sementara diduga mengantuk, dua truk terlibat kecelakaan beruntun di jalur Pantura Hutan Baluran Situbondo.
Meski tidak ada korban jiwa, sopir truk Fuso sempat terjepit kabin yang ringsek. Sedangkan truk bermuatan pipa terguling dan nyaris terlempar ke jurang hutan. Beruntung, sopir truk Fuso hanya mengalami luka ringan di lengan dan kepalanya. Kecelakaan terjadi saat truk
Fuso dari arah timur memakan bahu jalan dan tiba-tiba tak terkendali. Saat di tikungan, truk Fuso menabrak bak truk pengangkut pipa hingga terguling di jalan raya. Akibat kecelakaan ini, jalur Pantura Hutan
Baluran sempat lumpuh beberapa saat karena jalan tertutup dua bodi kendaraan yang melintang.